Yummy! Inilah salah satu olahan daging sapi yang cukup populer di masyarakat.
Steak. Rasa gurih daging dibalut saus lada hitam menjadi favorit banyak kalangan.
Namun, jika Anda mau berbelanja bahan dasar untuk steak,
Sebaiknya pahami dulu perbedaan daging sapi dan kerbau.
Agar tidak dimanfaatkan oknum pedagang nakal yang mencampur daging sapi dan kerbau.
Sapi sama kerbau. Waduh, kurang tahu, Mas.
Kayaknya sama deh, Mas, warnanya juga merah.
Kalau daging kerbau itu dagingnya tuh agak kenyal, lebih padat.
Itulah pendapat pembeli daging sapi di sebuah supermarket daging di Depok, Jawa Barat.
Hampir 50% pengunjung kurang paham perbedaan daging sapi dan kerbau.
Wulan Guritno, salah satu selebritas.
Penggemar kuliner daging punya tips sederhana agar masyarakat tidak salah membeli bahan steak.
Jadi gimana cara kita bisa cari yang lengkap.
Produknya bagus, berkualitas, tapi juga harganya terjangkau.
Kan namanya juga orang berjualan pasti bersaing.
Nah, kita kan harus riset untuk itu kan sebagai ibu rumah tangga.
Kemudian, untuk membedakan daging sapi dan kerbau,
Bisa dilihat dari bentuk serat dan warna dagingnya.
Nah, kalau daging kerbau ciri-cirinya itu.
Seratnya itu memang lebih kasar.
Kemudian warnanya lebih gelap dibanding dengan daging sapi.
Kalau daging sapi itu warnanya merah ceri, seratnya lebih halus.
Dan kemudian juga sama-sama untuk baunya.
Kalau daging yang segar ini adalah baunya sama-sama tidak asam ya, tidak anyir.
Ketua Asosiasi Pedagang Daging Skala UKM dan Rumah Tangga, Aspedata,
Diana Dewi menjelaskan, masyarakat sebaiknya memahami perbedaan daging kerbau dan daging sapi.
Untuk industri maupun konsumsi rumah tangga.
Kalau daging kerbau itu biasanya restoran-restoran tertentu belum mau pakai.
Tapi lebih kepada industri.
Jadi seperti buat sosis gitu ya, kemudian buat bakso.
Itu lebih kepada daging kerbau karena apa? Harganya lebih murah.
Mengurangi perbedaan harga atau disparitas antara daging sapi dan kerbau.
Dapat menjadi cara efektif mencegah kecurangan.
Oleh karena itu, pihaknya mendukung rencana pemerintah mematok harga eceran tertinggi daging sapi sebesar Rp130.000 per kilogram.
Terutama menjelang hari besar keagamaan seperti Ramadan dan Lebaran tahun ini.
Agung Happy, Endra Rizaldi, Depok, Jawa Barat.